Kita ke Bogor, Jawa Barat. Pada hari ini hasil tes DNA bayi yang tertukar akan diumumkan oleh pihak Polres Bogor.
Kedua pihak orang tua dan bayi telah menjalani tes DNA silang di Puslabfor Polri Sentul Bogor pada Senin lalu.
Kasus bayi diduga tertukar ini terjadi saat keduanya menjalani persalinan di Rumah Sakit Sentosa, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada tahun lalu.
Tes DNA adalah tes medis genetik yang dilakukan untuk mengidentifikasi gen, kromosom, atau protein dalam tubuh seseorang.
Dalam tes DNA, sampel yang diambil untuk diuji seperti darah, kulit rambut, serta jaringan.
Tes DNA atau deoksiribonukleik acid yang dalam bahasa Indonesia disebut dengan ADN, asam deoksiribonukleat.
kedua pihak orang tua dan bayi telah menjalani tes dna
Dian, ibu dari kasus bayi tertukar sedikit resah ya pada hari ini.
Sebab pada hari ini Polres Bogor akan mengumumkan hasil tes DNA yang dilakukan oleh Puslabfor Polri.
Kita langsung tergabung bersama rekan kami, ada koresponden CNN Indonesia, Teddy Zuhari.
Selamat siang Teddy, bagaimana harapan kedua orang tua ini untuk pengumuman hari ini?
Selamat siang Heranof, betul sekali hari ini di
Polres Bogor, Jawa Barat. Memang diinformasikan pihak kepolisian akan melakukan penyampaian kepada publik pengumuman dari hasil tes DNA.
Dari kedua belah pihak yang telah menjalani proses tes DNA di Puslabfor Mabes Polri, di Puslabfor Polri.
Maksud saya pada Senin awal pekan ini 21 Agustus lalu. Memang membutuhkan waktu sekitar 3-5 hari.
Dan hari ini diputuskan akan disampaikan hasilnya kepada publik.
Dari informasi yang kami terima dari pihak kepolisian bahwa dalam penyampaian hasil tes DNA pada hari ini.
Pihak polisi mengundang beberapa pihak terkait lainnya.
Misalkan saja ada pihak dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak PPA.
Serta Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI.
Dan juga selain pihak-pihak tersebut, tentunya kedua belah pihak yang diduga memiliki bayang.
Tertukar baik dari Siti Maulia dan juga ibu berinisial D ini.
Akan bersama masing-masing anggota keluarganya, para suami juga akan ikut dihadirkan.
Termasuk juga para kuasa hukum dari kedua belah pihak.
Yang terbaru, Heranov, kami mendapatkan informasi bahwa pihak kepolisian sudah memberikan undangan pihak-pihak ini.
Untuk hadir di Polres Bogor pada pukul 15 sore nanti.
Itu kemungkinan konferensi pers untuk menyampaikan.
Hasil tes DNA ini baru akan digelar antara pukul 15 hingga pukul 16 Jumat sore nanti.
Dan kalau melihat dari kronologis permasalahan kasus bayi tertukar ini terjadi pada Juli tahun lalu.
Kalau sudah kita merunutkan ke belakang, kita menghitung, artinya memang sudah hampir 1 tahun lamanya kasus ini.
Baru menjadi sorotan publik setelah pihak Ibu Siti Maulia merasa.
Ada yang janggal dari proses persalinan yang sudah dilakukannya pada 17 Juli di tahun lalu.
Kemudian dalam informasi yang sudah disampaikan kepada publik.
Ibu Siti Maulia ini melakukan tes DNA secara mandiri dengan hasil negatif.
Artinya bayi yang dilahirkannya atau bayi yang dibawanya pulang ini bukan bayi biologis dari proses persalinan yang
Dilakukannya di Rumah Sakit Sentosa di Kabupaten Bogor, Jawa Barat, tepatnya di daerah wilayah Kemang.
Dan menurut pengakuannya dirinya sempat di awal kasus ini mulai menjadi sorotan.
Pernah datang ke pihak rumah sakit untuk menyampaikan informasi tersebut.
Hasil dari tes DNA mandiri yang dilakukannya bahwa ini tidak sesuai dengan hasil tes DNA yang menyebutkan negatif.
Artinya ini bukan darah dagingnya.
Tapi belum mendapatkan respon yang memuaskan dari pihak rumah sakit saat itu.
Hingga akhirnya ini kasus sempat seperti didiamkan selama hampir 1 tahun lamanya.
Dan dari informasi yang juga kami terima, pihak Ibu D ya sempat didatangi oleh pihak Ibu Siti Maulia.
Namun dirinya juga mengaku syok ketika mendapatkan kabar bahwa ada kemungkinan bayi yang masing-masing dibawa pulang.
Oleh kedua orang tua tersebut, baik Siti Maulia dan juga ibu yang berinisial D ini.
Diduga bayinya tertukar.
Ini yang kemudian menjadi sorotan banyak pihak dan harus segera mendapatkan perhatian dari pihak-pihak terkait.
Dan memang hari ini kemudian setelah melalui proses tes DNA di awal pekan ini, 21 Agustus lalu.
Pihak kepolisian akan segera melakukan rilis.
Menyampaikan hasilnya seperti yang
Saya sebutkan tadi bahwa akan dilakukan.
Antara pukul 3 sore hingga pukul 4 sore.
Dan juga kalau melihat sedikit kembali ke belakang Heranov, bahwa pihak rumah sakit Sentosa di Kemang Bogor.
Ini juga sudah memeriksa sekitar 15 orang dari pihak rumah sakit, baik bidan dan juga perawat.
Yang melakukan menjalankan.
Proses persalinan terhadap Ibu Siti Maulia dan juga Ibu berinisial D pada saat itu.
Ini sudah diperiksa, namun setelah dikerucutkan lagi oleh pihak humas rumah sakit.
Ternyata ada sekitar 10 orang saja yang kemudian diperiksa secara mendalam oleh internal Rumah Sakit Sentosa.
Dan dikerucutkan lagi ada 5 perawat dan 2 bidan yang menurut informasi dari humas pihak Rumah Sakit Sentosa Kemang Bogor.
Ini sudah dinonaktifkan, dibebas tugaskan dari semua pekerjaannya.
Tapi belum berhenti sampai di situ, pihak kuasa hukum dari ibu berinisial D.
Ini mengaku jika nanti hasil tes DNA terbukti ada ketidakcocokan.
Kemudian berarti juga disebut akan ada unsur kelalaian di dalamnya.
Maka kemungkinan besar pihak keluarga D ini akan menggugat pihak Rumah Sakit Kemang Sentosa, Bogor, Jawa Barat.
Itu informasi yang bisa kami sampaikan saat ini.
Sambil kami menantikan informasi dari hasil rilis hasil tes DNA yang akan dilakukan pada sore nanti.
Karena sampai siang ini kami bisa belum mendapatkan informasi terbaru dari pihak kepolisian.
Kami juga masih terus menunggunya di sini, Heranov.
Terima kasih untuk update Anda siang ini bersama kami di News Hour.
Ada koresponden Teddy Zuhari langsung dari Bogor.